Sudah teragenda di PDIP, tetapi belum terinformasi kepada kami dari Gerindra, demikian.
Saya tidak tahu apakah kemudian agenda itu sudah teragenda di PDIP.
Tetapi belum terinformasi kepada kami dari Gerindra demikian.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.